Tugas percepatan penanggulangan COVID-19 selama ini mengumumkan jumlah orang meninggal dunia akibat COVID-19.
Hanya berdasarkan jumlah orang yang terkonfirmasi positif COVID-19.
Sedangkan untuk orang dalam status ODP dan PDP yang meninggal dunia tidak dimasukkan dalam kategori korban COVID-19.
Menurut anggota tim pakar gugus tugas percepatan penanggulangan COVID-19, Dewi Nur Aisyah,
Hal ini sudah sesuai dengan definisi WHO mengenai orang meninggal akibat COVID-19. Ini dari
Sumbernya WHO, definisi kematian due to COVID atau karena COVID adalah memang untuk mereka yang probable atau confirm. Confirm sudah pasti yang positif, maka yang tadi kita bilang data dari surveillance dan laboratorium itu sudah masuk, betul. Jelas lah Ya. Kemudian yang probable nih, yang jadi pertanyaan probable. Artinya probable itu apa sih? Nah, probable juga definisinya berdasarkan WHO itu bukan ODP-PDP, karena mereka adalah suspek. Apa Sedangkan probable adalah di bawah ada nih, sama dari WHO juga gitu ya, dari situation reportnya mereka.
Bahwa definisi dari probable itu adalah mereka yang sudah diperiksa untuk COVID tapi hasilnya inkonklusif.
Jadi dia sudah diperiksa, tinggal nunggu. Betul. Ya sebetulnya.
Tinggal nunggu atau sudah keluar, tapi hasilnya inkonklusif, tidak bisa ketahuan hasilnya pemeriksaannya itu apa sebenarnya.
Dalam kategori probable case yang dirilis oleh WHO pada April lalu,
Ada definisi kedua, yaitu suspek yang tidak bisa dites.
Hal ini mirip dengan orang yang masuk dalam kategori ODP dan PDP, bahwa jika meninggal dunia tidak dimasukkan dalam jumlah korban meninggal dunia akibat COVID-19.
Menurut pengajar Fakultas Kesehatan Masyarakat Universitas Indonesia Pandu Riono,
Jumlah ODP dan PDP yang meninggal dunia semestinya juga diumumkan.
Sebenarnya tidak ada dampaknya dalam pengertian.
Malah kalau tidak dilaporkan ada dampaknya.
Menurut saya dilaporkan saja.
Jadi kita tahu berapa kematian yang terkait langsung sudah jelas COVID.
Mana yang masih belum jelas tapi sudah dianggap COVID.
Ya kan demikian.
Jadi banyak orang yang khawatir kalau itu dilaporkan karena kematiannya tinggi gitu kan, sehingga membuat orang cemas.
Padahal kan tidak juga gitu, bahwa publik ini jadi sekarang itu tidak waspada terhadap COVID.
Karena yang diberitakan itu yang baik-baik saja.
Jadi sedangkan kalau disuruh melakukan upaya-upaya pencegahan ya juga tidak takut.
Mereka merasa tidak berisiko untuk terkena COVID.
Hingga Kamis 9 Juli 2020 pukul 12 siang, tercatat penambahan sebanyak 2.657 orang terkonfirmasi positif COVID-19.
Angka ini merupakan angka konfirmasi positif tertinggi.
Pada pandemi COVID-19 di Indonesia.
Gatot Trihardianto, Devi Fitriani, Jakarta.